Iya, masih sih. Serius? Waduh, udah jam 10 nih. Ah, sayang, aku pamit pulang dulu ya. Ya, buru-buru banget sih. Lagian nyokap sama bokap tuh belum pulang. Tega ninggalin aku sendirian.
Ya, mereka kan lagi di
Jalan. Ntar lagi juga nyampe. Ya. Gak mau. Ya. Lo jangan balik dulu ya. Gue bener-bener takut di rumah sendirian ya.
Ya ampun, Linda.
Aku balik dulu ya, sayang ya. Reno, Reno.
Tiap ke rumah gue pasti ada aja yang ketinggalan.

Gara-gara kita main jelangkung. Reno bilang sih cara matinya.
Ren, gue turut berduka cita ya atas kematian.
Thanks ya. Ren, kata lo, Linda matinya nggak wajar. Maksud nggak wajar?
Gue masih nggak paham. Gue nggak ngerti sebab kematiannya Linda.
Hancur.
Sama Bella. Kita kan nggak tahu apa.
Gimana kalau Bella terus-terusan diteror sama Dinda gara-gara tuntutannya nggak dilaksanain? Lu berdua tega?